Puluhan anggota Ormas Gerakan Masyarakat Bawah Indonesia atau GMBI Banyumas menggelar aksi demo menentang rancangan Undang-Undang Haluan Ideologi Pancasila atau
HIP di depan kantor Bupati dan DPRD Banyumas Senin pagi. Mereka menyuruhkan pemerintah dan DPR agar mencabut pembahasan RUU HIP. Dalam orasinya, para demonstran meminta Bupati dan DPRD Banyumas untuk
Penolakan terhadap RUU HIP ini. Para demonstran hanya bisa menggelar aksi di depan pagar kantor Bupati dan DPRD Banyumas. Pasalnya, mereka dihadang oleh puluhan aparat kepolisian serta Satpol PP.
Namun, mereka sempat ditemui salah satu anggota DPRD Banyumas.
Hal ini dimanfaatkan demonstrans untuk menyerahkan beberapa tuntutan.
GMGI menyatakan sikap menolak pada RUU KIP.
Itu yang jadi pokok intinya acara tuntutan pada siang hari ini.
Karena tidak sesuai dengan Undang-Undang Dasar.
Yang bertentangan dengan Bhinneka Tunggal Ika.
Sementara itu, massa dari berbagai ormas di Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Senin siang juga menggelar aksi unjuk rasa menuntut dicabutnya RUU HIP.
Demo ini mengusung tema Brebes Bergerak.
Tolak komunisme dan cabut RUU HIP.
Aksi massa diterima Wakil Ketua DPRD Brebes Zubat Fahilata.
Di depan masa pendemo, Zubat berjanji akan segera menyampaikan aspirasi tersebut ke DPR RI.
Aksi ini sebuah aspirasi kami selaku anggota dewan.
Ya, harus menampung dan akan segera menindaklanjuti.
Apa yang dikehendaki oleh teman-teman.
Aksi massa ini dijaga petugas dari Polres Brebes.
Mereka berjaga di pintu.
Gerbang untuk mengantisipasi masuknya massa ke halaman DPRD.
Selama aksi massa ini berlangsung, arus lalu lintas sempat mengalami hambatan.
Jalur Pantura di depan kantor DPRD hanya tersisa satu lajur karena diduduki massa.
Tim Liputan CNN Indonesia.